Jadi kemarin ada 47 ya. Karena ada satu orang di Jakarta yang ketemu dan itu transmisi lokal.
2 hari yang lalu ya.
Nah, tadi pagi.
Kita temukan lagi ada 21 orang, jadi totalnya ada 68. 21.
Orang ini semuanya datang dari luar negeri.
Paling banyak datangnya dari negara Arab Saudi.
Kedua Turki, dan yang ketiga dari United Arab Emirates.
Jadi buat rekan-rekan Indonesia,
Tolong liburan kali ini di dalam negeri saja.
Karena memang risiko di luar negeri tinggi.
Bukan hanya teman-teman bisa.
Menjadi resiko diri sendiri ya.
Tapi kalau kembali bisa juga resiko buat keluarga, tetangga kita, dan juga rakyat Indonesia.
Ya, tolong sekali lagi kami himbau agar liburan Nataru kali ini
Nikmatilah keindahan Indonesia.
Belanjakanlah uang-uang Anda di Indonesia.
Dan mari kita hidupi warga negara Indonesia yang selama ini hidupnya dari industri pariwisata.